Kami di Good Morning, pemirsa.
Sekarang kita akan berbicara tentang satu hal yang saya pikir juga mudah kita temukan di jalanan ibu kota ya.
Ataupun juga di kota-kota besar yang lainnya, yaitu pelanggaran berlalu lintas.
Yang masih menjadi pemandangan sehari-hari di mana-mana. Iya.
Salah satunya nih yang paling banyak kita temui bahkan bikin geleng-geleng kepala pengendara yang lain.
Yaitu adalah pengendara yang melawan arus.
Masih marak terjadi di sejumlah titik tanpa ada pengawasan.
Nyaris tanpa jeda, sejumlah pengendara sepeda motor di kawasan Kalibata, Jakarta Selatan.
Melaju di lajur yang salah alias melawan arus.
Mereka yang datang dari arah Jalan Dewi Sartika menuju Pancoran.
Enggan memutar balik di tempat yang seharusnya karena area U-turn yang lebih jauh.
Begitu pula sejumlah pengemudi ojek yang membawa penumpang dari gerbang apartemen Kalibata City.
Lebih memilih melawan arah.
Melawan arus lalu lintas masuk dalam tiga besar pelanggaran terbanyak yang pelakunya ditindak pada 2018.
Pelanggar bisa dikenai sanksi 2 bulan kurungan penjara atau denda Rp500.000.
Padahal kalau kita lihat daripada hasil analisa evaluasi terhadap masalah kecelakaan lintas.
Pasti bahwa setiap kecelakaan itu diawali daripada pelanggaran itu sendiri.
Jadi mereka hanya berpikiran yang simpel gitu.
Seakan-akan dengan mengambil jalan pintas mereka cepat sampai tujuan apa dan sebagainya.
Dia tanpa memperhatikan masalah risiko ya.
Meskipun pelanggaran lalu lintas ini menjadi pemandangan sehari-hari dan sudah menjadi kebiasaan.
Namun tidak ada satupun petugas kepolisian yang ada di area ini.